Sejumlah warga yang merasa simpati kepada Mistun.
Warga yang melakukan pemagaran tembok dan menutup rumah milik Widodo.
Di Desa Gandu Kepuh, Ponorogo, Jawa Timur, Rabu pagi.
Menggelar aksi protes.
Aksi yang berlangsung damai ini sebagai wujud dukungan secara moral kepada Mistun.
Meski sempat mendapat perlawanan,
Eksekusi tembok setinggi 1 meter dengan panjang mencapai 31 meter ini tetap dilanjutkan.
Pengadilan negeri sudah memutuskan jalan ini merupakan jalan umum.
Sehingga tembok yang berdiri harus dirobohkan.
Nanti akhirnya ini disahkan sebagai tanah milik kami.
Tapi Bu Misdun mengikhlaskan ini untuk dipakai jalan untuk umum asal.
Ya tidak mengganggu, misalnya ayamnya neleki banyak di sini.
Siapa pun kalau itu terjadi kan ya.
Ya pasti tidak boleh juga gitu loh.
Sebelum dirobohkan, tembok setinggi 1 meter dengan panjang mencapai 31 meter.
Sengaja dibangun Mistun sejak 4 tahun lalu.
Penyebabnya, ayam ternak milik Siswanto, tetangga Wisnu Widodo,
Sering buang kotoran sembarangan.
Mistun membangun tembok di jalan desa yang diklaim merupakan tanah miliknya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.